Nah, kalau Anda pergi ke Korea Selatan, belum lengkap sepertinya kalau tidak mengunjungi satu tempat hits dan gaul di Korea Selatan.
Yakni Hongdae, di mana di sini merupakan pusat anak muda di Korea Selatan.
Di mana anak-anak muda di sini itu ya berbelanja, makan, minum, dan beraktivitas layaknya anak muda yang lain.
Hongdae, ini dia salah satu lokasi paling hit dan menjadi pusat gaul anak muda Korea Selatan.
Berkunjung ke Hongdae sangatlah mudah.
Dari Seoul, Anda bisa menggunakan subway atau kereta bawah tanah dari Seoul Subway Station menuju Hongik University Station dengan waktu perjalanan 15-18 menit.
Sesaat setelah sampai di kawasan Hongdae,
Hiruk pikuk anak muda akan segera dijumpai.
Hongdae juga dikenal sebagai pusat seni dan pertunjukan musik bagi anak muda yang ingin mengekspresikan diri.
Pertunjukan sulap di tengah Hongdae Street ini misalnya.
Anak-anak muda mengelilingi pesulap yang sedang beraksi.
Bagi yang lapar dan haus, jangan khawatir. Banyak sekali makanan dan minuman yang dijual di area ini.
Bukan cuma merek ternama,
Di Hongdae juga banyak toko yang menjual merek lokal.
Mulai kosmetik sampai baju.
Nah, jangan lupa bawa uang tunai karena tidak semua toko menerima pembayaran dengan kartu ataupun digital.
Inilah Insandong Market.
Terletak di Seoul, tempat ini juga menawarkan hal yang tak kalah unik.
Jadi saat ini saya sedang berada di Insadong.
Bisa dibilang ini merupakan tempat surga belanja di Seoul.
Karena menjual berbagai macam barang.
Mulai dari yang tradisional ataupun berbagai macam makanan tradisional juga ada di sini.
Dan di sini juga ada satu hal yang unik.
Di mana semua merek dagang yang berasal dari luar negeri.
Itu harus diartibahasakan ke huruf Korea.
Coffee shop ternama dari Amerika Serikat ini contohnya.
Yang dialihbahasakan ke huruf Hangul.

Selain itu, Insandong menawarkan barang unik.
Mulai benda antik, karya seni, hingga jajanan tradisional.
Anda juga dapat melihat berbagai permainan tradisional yang disajikan.
Masyarakat yang datang ke sini pun beragam.
Dari anak-anak, remaja, hingga orang dewasa.
Harga barang yang dijual di sini bervariasi.
Namun ada satu hal nih yang perlu diingat.
Lakukan tawar-menawar saat membeli barang di sini. Jangan lupa juga membawa uang tunai karena masih banyak toko.